Pemeriksaan secara ketat dilakukan oleh petugas sebelum mengizinkan penonton masuk ke areal Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Tak hanya tiket yang diperiksa, kendaraan dari penonton juga tak luput dari perhatian petugas.
Aksi terorisme yang terjadi di Surabaya beberapa hari yang lalu memang sempat menimbulkan kekhawatiran.
Akan keselamatan dan keamanan para penonton yang akan datang ke Stadion Utama Gelora Bung Karno.
Namun nyatanya hal tersebut tidak menyurutkan niat atau menimbulkan rasa takut dari ribuan pendukung Persija Jakarta.
Yang memilih langsung untuk datang menyaksikan dan mendukung penampilan timnya di Piala AFC saat melawan Home United di Stadion Utama Gelora Bung Karno, Senayan, Jakarta.
Salah satu pendukung setia dari Persija Jakarta adalah Ridwan Muklis.
Warga Kalideres ini bahkan rela datang ke stadion bersama istri dan anaknya yang masih berusia 7 tahun.
Ini kan kemarin ada kejadian di Surabaya itu kan, itu ada rasa was-was atau takut nggak sih datang ke stadion langsung nih?
Ada sih sedikit rasa takutnya, ya. Tapi ya buat Persija tetap datanglah.
Kalau Mas gimana Mas? Ngeliat pemeriksaan juga cukup ketat kan dari luar tuh.
Enggak apa, nggak takut lah. Ya Allah alam lah. Buat Persija nggak takut.
Demi menjaga keamanan, panitia pertandingan juga menghimbau penonton untuk meningkatkan kewaspadaan.
Dan segera melapor ke petugas bila ada hal yang mencurigakan.
Diperkirakan sekitar 50.000 lebih pendukung fanatik Persija hadir di GBK untuk mendukung timnya.
Di leg kedua semifinal zona Asia Tenggara Piala AFC kali ini.
Erlangga Wisnuaji, Jakarta.